Sebuah rumah senilai 200 juta rupiah di Kabupaten Kediri, Jawa Timur ini sengaja dirobohkan pada Rabu.
Rumah yang terlihat masih kuat dan cukup bagus itu dihancurkan karena permintaan pemiliknya.
Alif Febri Santoso dan Binti Makrifah tidak menemukan kata sepakat mengenai pembagian harta gonogini setelah mereka bercerai.
Menurut kuasa hukum pihak Binti Ma'rifah, kliennya menginginkan rumah tersebut diatasnamakan anak-anak mereka.
Tetapi ditolak pihak mantan suami.
Mereka juga tidak menemukan jalan keluar saat mencoba menggantinya dengan uang.
Awalnya dari pihak klien kami bahwa ini pengennya ini diberikan kepada anak.
Akan tetapi karena ini tanahnya milik dari mantan suaminya.
Ada juga tarik ulur bahwa ini kalau bisa akhirnya saling nyusui gitu ya.
Saling nyusupi. Namun dalam proses
Sebelumnya, mantan pasangan suami istri yang dikaruniai dua anak itu membangun rumah di atas tanah milik orang tua Alip.
Sehingga tidak memungkinkan dijual ke pihak ketiga.
Tim Liputan CNN Indonesia.